Menipisnya energi fosil di dunia mengubah tren dan gaya hidup manusia dalam hal transportasi.
PT Triangle Motorindo selaku pemegang merek Viar mencoba menerobos bisnis dengan mempelopori pembuatan sepeda dan motor listrik di Indonesia.
Berdiri di atas lahan seluas 22 hektar di kawasan Bukit Semarang Baru, Kecamatan Mijen, Kota Semarang.
PT Triangle Motorindo selaku pemegang merek VR Motor Indonesia mulai hadir menapaki bisnis memproduksi sepeda motor di tahun 2000.
Fokus dan berkomitmen sebagai karya anak bangsa, Viar menghadirkan beragam model sepeda motor yang murah tapi bukanlah murahan.
Tak tanggung-tanggung, VR nekat berkompetisi dengan merek-merek motor Jepang yang sudah memiliki brand di Indonesia.
fiar mencoba menerobos bisnis dengan mempelopori pembuatan sepeda motor di indonesia
Di sini, ya, kemudian ada tempat pengujian juga. Dua line produksi engine, ya, kemudian ada tiga line produksi frame body, ya, kemudian ada dua line painting, line produksi painting, ada juga satu offline untuk produksi painting.
Sukses memasarkan produk motor roda 3 untuk usaha, Viar mencoba banting setir dengan mulai memproduksi motor listrik di tahun 2017.
Langkah ini sengaja diambil seiring kondisi energi fosil di dunia yang kian menipis sehingga harus dimunculkan energi pengganti, yakni energi baru terbarukan.
Yang tentu saja ramah dengan lingkungan, yakni energi listrik.
Kehadiran sepeda listrik diterima.
Pasar, Viar tak ingin kehilangan kesempatan.
Produksi e-bike makin digenjot di tahun 2019.
Bahkan lebih dari itu di tahun 2020 dan 2021 saat negara dalam kondisi pandemi COVID-19.
Viar memproduksi e-moto atau motor listrik yang ternyata juga banyak diminati masyarakat, khususnya di wilayah luar Jawa dan kawasan ibu kota Nusantara.
Target produksi kita per bulan di Viar 10.000 unit.
Itu all type ya. Jadi ada sepeda motor roda 3, ya, kemudian kita ada kendaraan listrik. Kendaraan listrik itu ada motor listrik dan ada sepeda listrik.
Jadi total kira-kira target kita.

Biar yakin tren gaya hidup manusia dan transportasi akan berubah dan energi listrik akan menjadi primadonanya, meski saat ini belum dirasakan kebutuhannya.
Dalam ilmu bisnis, keberanian menjadi salah satu kunci keberhasilan dan semangat inilah yang selalu dipakai oleh jajaran manajemen dan karyawan Viar.
Untuk dapat membawa Indonesia ternama di dunia dalam bidang transportasi.